Milana Ekarini berencana melakukan mudik Lebaran tahun ini dengan membawa anak yang masih balita dan bayi, yaitu Sabria 4 tahun dan Arsyad 10 bulan.
Kan backupnya si itu udah ada si Jamal kan, backupnya si Facundo Campazzo kan, pemain Argentina itu.
Ya, dia juga improve loh.
Biar dia keluarin emosinya dulu.
Defense nya bagus banget itu lawan apa ya?
Yaitu dengan memberitahukan kepada anggota misalkan.
Ini udah setengah perjalanan, saya minta ganti dulu karena tadi nahan tangan nggak kuat, takutnya malah.
Di big man dia ada si Jarrett Allen.
Mereka lebih ngedidik sih, maksudnya bukan yang kayak ngebully gitu, nggak pernah.
Bucks nyesel udah ngontrak 5 tahun lagi anjing.
Kaliber Arigi gitu ya dengan
Bahkan kalau kita lihat target konsensus kan 5,2, saya optimis bisa ke breakout di atas 5,2 sih, di atas optimisme dari konsensus gitu, Maggie.
Gubernur setempat atau pernah gak di Manado sana?
Dari season-season lalu juga Sandi tampil impresif ya.